Environmental, Social and Governance (ESG) menjadi faktor utama keberlanjutan bisnis jangka panjang, khususnya di sektor industri.
Berdasarkan faktor utama tersebut, Bank Mandiri sebagai salah satu bank plat merah terkemuka di Indonesia turut menciptakan ekosistem bisnis dan ekonomi yang berkelanjutan.
Click, clack, tick, tack. The sound of our hands. The very hands, so strong and mighty they seem, yet unaware of the harm they
Can bring. The hands that make the skies warmer than ever and leave the ocean occupied, but not by beauty. These are the hands.
That have led us to losing a lot every year. That
Is why in Bank Mandiri, our hands work toward the cause, sustainable financial operation without a pause.
As we are already one step forward, pioneering Indonesia's transition to low carbon.
Economy by pursuing net zero emissions.
On operational by 2030. We need more hands to shape a sustainable
Legacy. Hands that never stop working to empower society.
Hands that sow seeds of goodness to shape future generations, one handshake.
At a time. Hands that hold the belief that even the smallest act can generate the biggest impact. Bank Mandiri.
bank mandiri percaya bahwa perjalanan atau perjalanan esok berada di kerja tangan kami hari ini
Mandiri ESG Festival merupakan penyampaian komitmen, aksi serta rencana Bank Mandiri dalam menerapkan prinsip-prinsip environmental, social, and governance.
Dalam mewujudkan net zero emissions on operational by 2030, in financial by 2060, dan pemberdayaan digipreneurship.
Kegiatan ini melibatkan peserta dari para pemangku kepentingan yang beragam dari regulator, dunia usaha, nasabah, hingga karyawan Bank Mandiri.
Acara yang digelar di Menara Mandiri Assembly Hall Jakarta pada Rabu 12 Juli 2023 turut hadir Direktur Utama Bank Mandiri Darmawan Junaidi dan didampingi Wakil Direktur Utama Alexandra.

Selain itu, acara ini juga dihadiri Wakil Menteri BUMN.

Dan Komisaris Utama Bank Mandiri Chatib Basri.
Dalam opening remarks-nya, Direktur Utama Bank Mandiri Darmawan Junaidi mengatakan pencapaian kesuksesan Bank Mandiri selangkah di depan dengan meluncurkan digital carbon tracking yang dapat diakses langsung oleh seluruh pemangku kepentingan.
Selain itu, Bank Mandiri menjadi bank pertama di Indonesia yang menerbitkan kartu debit dan kartu prabayar dari bahan plastik PVC daur ulang serta cardless credit card.
Tidak ketinggalan, acara ini turut menghadirkan produk-produk motor listrik bertenaga baterai sebagai simbol komitmen Bank Mandiri menciptakan energi bersih.
Sebagai wadah komunikasi dan menciptakan strategi keberlanjutan serta menciptakan kolaborasi di masa depan dengan stakeholder dalam memitigasi perubahan iklim, Bank Mandiri secara konsisten terus menerapkan dan mengembangkan pembiayaan berkelanjutan di Indonesia.
Bank Mandiri berupaya melibatkan para pemangku kepentingan untuk menyukseskan pencapaian target netral karbon atau net zero emission pada tahun 2060.
Upaya itu direalisasikan tidak terbatas pada nasabah, tetapi juga masyarakat umum.
Di dalam event ESG Festival ini, kami juga menampilkan satu talk show dengan tema Carbon Talks Navigating Climate Crisis.
Di mana para panelis memberikan pemahaman dan wawasan tentang bagaimana Indonesia menuju transisi low carbon economy.
Dan Bank Mandiri juga meluncurkan produk recycle PVC prepaid, kemudian debit card, dan juga cardless credit card.
Dan Bank Mandiri menjadi bank pertama yang melakukan digital carbon tracking.
Serta kita juga melaunching.
Inisiatif kita di dalam carbon insetting.
Pembangunan yang berkelanjutan juga tercermin dalam paparan Kepala Otorita Ibu Kota Nusantara, Bambang Susantono, yang hadir sebagai keynote speaker.
Menurut Bambang, saat ini Ibu Kota Nusantara mendorong tiga kampanye global.
Yakni kampanye menjaga kekayaan alam dan biodiversitas, pencapaian target pembangunan berkelanjutan.
Dan mendorong IKN menjadi kota netral karbon pertama di Indonesia pada tahun 2045.
Acara pada pagi hari ini yang merupakan effort dari Bank Mandiri untuk menunjukkan langkah-langkah dalam memajukan inisiatif ESG dalam bentuk ESG Festival.
Kita telah ketahui bersama bahwa Indonesia telah menyampaikan.

Kami percaya bahwa untuk mencapai komitmen tersebut dibutuhkan aksi nyata dan kolaborasi.
Dari seluruh pihak, mulai dari pemerintah, regulator, para pelaku usaha, termasuk lembaga.
Keuangan untuk menjalankan proses bisnis maupun operasional yang lebih mengedepankan.
Di Bank Mandiri, kami juga terus berkomitmen untuk mencapai net zero emission dari aktivitas.
Operasional pada tahun 2030, yang tentunya ini akan melibatkan peran aktif seluruh Mandirian.
Dengan memiliki green business mindset, sehingga apa pun aktivitas bisnis dan operasional yang
Kita lakukan akan mendukung tercapainya komitmen kita bersama.
Tersebut. Bahwa membangun IKN bukanlah sekedar membangun fisik semata.
Pembangunan IKN adalah sebuah langkah transformasi yang didorong dengan tekad untuk mengubah.
Mindset, cara kerja, cara belajar, dan cara hidup bangsa Indonesia.
IKN juga langkah untuk mengubah paradigma dunia dalam mengatasi berbagai tantangan global.
Termasuk perubahan iklim dan pencapaian target SDG.
oleh karena itu saya berterima kasih
Saya mengucapkan selamat kepada Bank Mandiri yang telah merespons tantangan global ini.
Dengan beraspirasi menjadi Indonesia Sustainability Champion for a Better Future.
Dan meluncurkan berbagai inisiatif yang selaras dengan konsep ESG.
Kami berharap agar Bank Mandiri dan Otorita IKN dapat terus bersinergi dan berkolaborasi.
Dalam menerapkan dan menyebarluaskan konsep ESG dalam pembangunan.
Di IKN Nusantara pada khususnya dan di Indonesia pada umumnya.
Untuk mendukung pembiayaan berkelanjutan, Bank Mandiri telah menyusun tiga pilar strategi.
Dalam satu kerangka kerja dalam hal pendanaan dan pembiayaan.
Mandiri sudah menetapkan, sudah menyusun satu framework.
Di mana di dalam framework tersebut kita ada tiga pilar strategi, yaitu sustainable banking.
Kemudian sustainable operation, dan sustainability beyond banking.
Nah, di dalam pilar-pilar tersebut antara lain juga kita menetapkan strategi dalam hal pembiayaan.
Dan juga pendanaan. Terkait dengan pendanaan ini, Bank Mandiri sudah menerbitkan beberapa produk.
Yang berbasis ESG, yaitu Sustainability Loan, kemudian Green Bond, dan juga ESG Repo.
Di tahun 2022 yang lalu.
Khusus untuk green bond baru saja nih kita launching di bulan Juni 2023 yang lalu.
Peran Bank Mandiri sebagai salah satu bank yang membentuk inisiatif keuangan berkelanjutan.
Sejak tahun 2017, mendukung sektor jasa keuangan dalam menciptakan pertumbuhan ekonomi berkelanjutan.
Dengan menyelaraskan kepentingan ekonomi, sosial, dan lingkungan hidup.
Dalam kerangka kerja environment, social, and governance.